Kementerian Kesehatan menyebut kasus COVID-19 varian Omicron di tanah air sudah mencapai 47 kasus.
Terkait hal itu, virolog Universitas Udayana Bali memprediksi varian ini sudah ada di Pulau Bali.
Menurut ahli virologi Universitas Udayana, Igusti Ngurah Kade Mahardika,
Tingginya mobilitas masyarakat keluar masuk Bali menjadi satu indikator adanya potensi penularan COVID-19 varian Omicron di Pulau Dewata.
Karena itu, ia menduga kuat varian ini juga telah masuk ke Bali.
Terlebih saat ini di tanah air sudah ditemukan 47 kasus varian Omikron.
Satu di antaranya adalah transmisi lokal.
Menurutnya tidak ada cara untuk mencegah penularan tersebut kecuali penerbangan atau mobilitas warga masuk dan keluar Bali ditutup total.
Saya asumsikan Omikron kemungkinan besar sudah masuk di Bali.
Tidak ada cara untuk mencegah sama sekali.
Kecuali dulu sebelum munculnya November.
Sejak November tidak ada lagi penerbangan.
Atau orang masuk Bali.
Itu barangkali kita bisa mengatakan Omikron tidak ada di Bali.
Saya curiga, saya duga kuat Omikron sudah ada di Bali.
Yang paling utama dari pemerintah adalah rumah sakit disiap-siagakan terus.
Jadi jangan karena penurunan kasus lalai.